Sebuah rumah toko di Pamekasan yang berisi sejumlah barang dagangan Senin pagi ludes terbakar.
Pemilik rumah yang tak kuasa melihat rumahnya habis terbakar jatuh pingsan.
Dwi Rosalina, keluarga pemilik rumah yang terbakar di Jalan Jokotole Pamekasan ini,
Pingsan dan harus dilarikan ke rumah sakit setelah mengetahui rumah tokonya habis terbakar. Kebakaran sempat membuat panik warga sekitar. Api yang cepat membesar.

Pemiliknya. Meski tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut, namun kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Ahmad Zain.